Kita bergeser sedikit ke Solo, Jawa Tengah.
Menyemarakan ulang tahun Kota Solo ke-200.
Pemerintah Kota Solo menggelar kirap jenang tradisional.
Dari Balai Kota menuju Benteng Vastenburg.
Jenang dipercaya menjadi simbol keberkahan di setiap kegiatan manusia.
Seluruh aparat sipil negara pemerintah Kota Solo.
Sabtu pagi berbondong-bondong ke Balai Kota Solo.
Mereka hendak melakukan kirap belasan jenang tradisional.
Sebagai wujud syukur menandai ulang tahun Kota Solo ke-270.
Jenang-jenang dibawa para kepala dinas untuk dipersembahkan ke warga Solo.
Mereka berjalan sepanjang 1 km dari Balai Kota Solo menuju Benteng Vastenburg.
Jenang bagi pemerintah Kota Solo merupakan simbol syukur.
Terhadap semua kegiatan yang manusia lakukan.
Mulai dari lahir, ulang tahun, bahkan sampai ke pernikahan semuanya menggunakan lambang jenang.
Karena itu, di dalam setiap proses pembuatannya.
Selalu dilakukan dengan doa dan permohonan.
Agar dijauhkan dari segala macam bencana.
Jenang ini menggambarkan.
Mulai dari dalam kandungan sampai dengan
Meninggal dunia itu ada di sini semua.
Jenang sebenarnya banyaklah nama-nama jenang itu.
Namun kita mengambil filosofi kehidupan manusia saja.
Oh, bagus sekali, saya senang sekali.
Setiap tahun saya akan datang ke sini.
Bukan gratisnya, cuma semaraknya memasyarakat gitu loh.
perayaan peringatan ulang tahun kota solo ke dua ratus tiga puluh
Tidak diperingati secara besar-besaran.
Pada Minggu 18 Februari.
Digelar kirap Boyong Kedaton yang mengisahkan.
Perjalanan Pakubuwono kedua dari Keraton Kartasuro ke Desa Salah.
Tempat ini kemudian dikenal sebagai Kota Surakarta.
Atau dikenal dengan sebutan Solo.
Kartika Bagus, Solo.